Bencana banjir bandang di Kabupaten Lebak, Banten menyisakan beragam masalah.
Tidak hanya soal penanganan pengungsian atau distribusi bantuan.
Lokasi terdampak banjir bandang di Lebak, Banten juga perlu penanganan yang tepat dan cepat.
Koresponden CNN Indonesia Yogi Tujuliarto merangkumnya untuk Anda.
Baik, memang sejak atau akibat banjir bandang yang menimpa Kabupaten Lebak.
Beberapa waktu lalu memang ada sekitar 17.000 masyarakat yang terdampak.
Dan memang penanganannya masih terus dilakukan, tidak mudah memang dan ada kerumitan tersendiri.
Pak Presiden juga kemarin menyampaikan tidak hanya penanganan, bantuan dorongan.
Dan juga ada beberapa hal yang termasuk mitigasi yang ingin juga harus dipikirkan.
Dan saya sudah bersama dengan Ibu Bupati, Ibu Iti, selamat siang Ibu.
Ibu, ini kalau kita bicara mengenai penanganan, Bu, ada beberapa hal yang memang urgent.
Misalnya akses Bu ya. Kalau kita bicara akses Bu, ini ada beberapa daerah yang belum terjangkau.
Ada juga yang jembatannya putus. Bagaimana ke depan, Bu, kira-kira?
Ya tentunya tadi itu yang pertama kami lakukan terkait dengan penanganan musibah banjir bandang ini.
Penyelamatan jiwa manusianya dulu, kemudian kebutuhan logistiknya.
Sambil terus kita melakukan evakuasi-evakuasi mana masyarakat yang memang di titik rawan.
Untuk kita ditempatkan di pengungsian-pengungsian yang sudah kita bentuk sebanyak 8 posko ya.
Jadi itu yang keduanya tentunya kami sudah menetapkan tanggap darurat selama 2 minggu.
Nanti setelah 2 minggu tentunya apa saja yang harus kita lakukan.
Kita kemarin sudah berkoordinasi dengan seluruh stakeholder termasuk juga dengan seluruh kementerian.
Pak Presiden juga sudah hadir bahwa 2 minggu ke depan ini sebelum tanggap darurat berakhir.
Minimal jaminan untuk hidup mereka, terutama bantuan dari pemerintah juga akan segera diberikan.
Sehingga mereka tidak berlama-lama di pengungsian, tetapi mereka sudah bisa menyewa rumah dengan anggaran yang diberikan.
Dengan biaya yang diberikan.
Kemudian juga sambil kita berpikir untuk melakukan pembangunan kembali hunian-hunian masyarakat yang terdampak ini.
Yang ketiganya tentunya tadi daerah-daerah terisolir kami terus berikhtiar untuk melakukan penanganan-penanganan.
Karena titik rawan kita adalah kesulitan kita di Kabupaten Lebak ini antar kampung, antar desa dilalui oleh jembatan gantung.
Dan ini yang menjadi kendala karena ruas jalan kami juga terputus, jembatan juga terputus yang sebanyak 30 jembatan gitu.
Jadi makanya kami melakukan penanganan-penanganan.
Untuk distribusi logistik dan evakuasi masyarakat melalui jalur udara.
Terutama yang di Lebak Gedong, yaitu di Cigobang dan juga di Gunung Julang.
Nah, ini kan terkait tadi masyarakat yang rumahnya juga ada yang hancur dan tertimbun lumpur dan sebagainya.
Ada kemarin wacana relokasi, ini memungkinkan nggak sih, Bu?
Ya, memungkinkan, makanya tadi itu kami tadi sedang berkoordinasi juga dengan BNPB.
Terkait juga dengan kunjungan Pak Kepala Badan dan juga Pak Presiden bahwa di tempat-tempat yang kemarin dihuni masyarakat.
Ada apa?
Rumah yang sudah hanyut, jadi ada juga yang rusak berat.
Jadi kemungkinan lahannya sudah tidak sesuai lah untuk bisa ditempati oleh masyarakat.
Kita berpikir bahwa bukan penanganan hari ini, tapi tentunya harus kita pikirkan masa depan masyarakat.
Untuk bisa kita relokasi supaya tidak ketika musibah ini gitu, saya juga tidak berharap ini terjadi kembali gitu kan.
Tetapi kita kan selaku manusia, pemerintah harus menjamin jamin hidupnya masyarakat.
Supaya nanti tidak terdampak kembali ketika ada bencana datang, mereka bisa kita selamatkan.
Nah, inilah yang sedang kami diskusikan.
Karena di wilayah tersebut adalah di masuk kawasan Taman Nasional Gunung Halimun Salak.
Makanya kita sedang mengevaluasi kalau masyarakat ini harus direlokasi.
Tentunya lahannya juga yang harus sesuai yang mungkin aman untuk masyarakat.
Bukan mungkin, harus aman untuk masyarakat untuk bisa beraktivitas.
Nah, kemudian persoalan juga akan ada gitu.
Karena kan ini kebiasaan masyarakat hidup di pinggir sungai.
Kemudian juga aktivitas sehari-hari di sana.
Pasti ini ada persoalan sosial yang perlu komitmen bersama, termasuk juga dari masyarakatnya.
Untuk bisa direlokasi ya, untuk bisa direlokasi.
Karena tidak mudah kan memindahkan orang di tempat yang baru kan.
Tetapi tadi itu saya berharap masyarakat mau bersama-sama dengan pemerintah.
Karena ini untuk kepentingan bersama.
Untuk jiwa mereka itu sendiri dan masa depan anak-anak mereka ke depan.
Nah, terakhir ini kan kemarin juga sempat disebut di Taman Nasional sendiri juga ada kegiatan yang memang.
Salah satunya bisa jadi menyebabkan banjir yang begitu besar itu penambangan liar.
Ini ke depan akan seperti apa, Bu?
Ya mungkin kalau kami kan hanya ketempatan ya.
Jadi kewenangannya kan berada di kementerian dan juga seluruh stakeholder yang lainnya.
Artinya kemarin Pak Presiden juga menyampaikan apakah perlu intervensi, harus intervensi pemerintah pusat.
Karena kami tempatan.
Jadi sekarang persoalannya bukan hanya itu, tetapi menurut kami juga ada vegetasi hutan yang sudah gundul.
Kemudian juga perkebunan-perkebunan dan kehutanan lainnya.
Karena kewenangan kehutanan sekarang bukan berada di wilayah kabupaten.
Sedangkan Mas bisa tahu rentang kendali di Kabupaten Lebak seperti apa ya gitu.
Jadi kalau dulu kan ketika penebangan-penebangan kita bisa mengkontrol.
Karena surat kuning kita yang mengeluarkan berapa yang mereka tebang, kemudian berapa yang akan mereka gantikan untuk rehabilitasi hutannya.
Nah, ini kan tidak bisa dikontrol.
Mungkin inilah salah satu yang mungkin menjadi sebab terjadinya banjir dan juga bencana-bencana yang lainnya.
Karena di Kabupaten Lebak, seluruh daerah Kabupaten Lebak itu rawan bencana.
Karena lahannya adalah lahan gembur ya.
Yang ini tentunya kalau tidak ada vegetasi tanaman yang kuat akarnya, maka curah hujan yang tinggi ini tentunya akan tadi tuh membuat longsor di lahan-lahan di Kabupaten Lebak.
Baik, sebagai closing mungkin ada yang ingin disampaikan kepada masyarakat yang terdampak atau yang mungkin belum tersampai, terisolir gitu, Bu.
Yang pertama tentunya saya mengucapkan terima kasih dulu kepada semua pihak, kepada pemerintah pusat, Pak Presiden beserta seluruh jajaran, pemerintah provinsi, lembaga-lembaga lainnya, TNI, Polri yang tidak pernah hentinya membantu kami.
Para relawan, saya tidak bisa menyebutkan satu persatu, dan juga BUMN, BUMS, dan seluruhnya yang sudah membantu kami, terus kemudian mengevakuasi dan membantu kebutuhan.
Dan yang terpenting saya mengimbau kepada masyarakat, tentunya kita tidak menginginkan bencana ini datang dalam hidup kita.

Ini adalah bagian dari ujian Allah kepada kita untuk kita bersama-sama bahu-membahu kuat menghadapi ujian ini.
Dan tentunya semoga masyarakat kami diberikan kesabaran dan ketabahan.
Dan insya Allah kami pemerintah dengan seluruh elemen, baik pemerintah pusat, provinsi, dan seluruh elemen yang lainnya, TNI, Polri, dan pemerintah Kabupaten Lebak akan sekuat tenaga untuk bisa mengembalikan kehidupan masyarakat kembali lagi menjadi normal.
Ya, artinya kami berikhtiar dengan segala kemampuan dan anggaran yang tersedia.
Nah, semoga Allah memberikan kemudahan jalan ini dan tentunya insya Allah kalau kita bersama-sama bersinergis, kita bergandengan tangan, insya Allah kita bisa melewati ujian ini dan tentunya kita bangkit bersama.
Mari terus galakan bekerja dengan hati, dan inilah bentuk keikhlasan kita di dalam membangun dan juga berikhtiar bersama-sama untuk Kabupaten Lebak.
Terima kasih banyak Ibu Iti, semoga semua cepat berlalu, Bu.
Kasih, Mas.
Memang berbagai upaya telah dilakukan oleh pemerintah, masyarakat, dan semua elemen.
Artinya satu harapan kita bahwa Lebak bisa bangkit.
Tim Liputan CNN Indonesia.